Kita ke informasi selanjutnya, seorang pemuda viral di media sosial karena meludahi petugas dan mengaku anggota TNI.
Saat ditangkap polisi karena tidak mengenakan helm.
Kepolisian mengancam akan menangkapnya jika pemuda itu tidak menyerahkan diri.
Dari rekaman ponsel milik warga, terlihat aksi seorang pemuda di Jalan Raya Veteran, Kota Serang, Banten.
Tampak pemuda itu meludahi petugas serta menantang polisi lalu lintas.
Ia juga mengaku sebagai anggota TNI.
Remaja tersebut ditilang karena berboncengan dengan tidak menggunakan helm.
Namun saat hendak ditilang, pelaku tiba-tiba saja mengamuk.
Setelah Polres Serang Kota berkoordinasi dengan Kodim 0602 Serang.
Diketahui pelaku bukanlah anggota TNI dan hanya warga sipil biasa.
Itu masih kita dalami, ya. Nanti kita akan tes urin juga mungkin ke pelaku, apakah yang bersangkutan di bawah pengaruh obat-obatan terlarang. Hingga
Kini pihak kepolisian masih menunggu itikat baik pelaku untuk meminta maaf terhadap instansi kepolisian dan TNI akibat perilaku brutalnya.
Jika pelaku tidak menyerahkan diri, kepolisian mengancam akan menangkapnya.
Adi Mazda, Serang, Banten.